Selanjutnya, Persebaya terus mempersiapkan diri menjelang putaran kedua Liga 1.
Selain menggelar uji coba melawan klub Indonesia Muda.
Persebaya mendatangkan striker anyar asal Brazil Paulo Victor.
Persebaya Surabaya menggelar uji coba dengan klub Indonesia Muda.
Di Stadion Gelora Joko Samudro Gresik, Jawa Timur, Rabu sore.
Dalam uji coba yang berlangsung tertutup ini, Persebaya berhasil unggul 12.
Bukan kemenangan dan jumlah gol yang dicari dalam laga uji coba ini.
Melainkan kemampuan anak asuh Aji Santoso dalam menerapkan latihan taktikal yang diberikan.
Untuk persiapan melangkah pada putaran kedua Liga 1.
Selain melakukan uji coba, Persebaya mendatangkan striker baru asal Brazil, Paulo Victor.
Pemain asing ini direkrut untuk menggantikan Silvio Junior yang dinilai tampil kurang memuaskan.
Sementara itu, Paulo Victor yang baru bergabung tidak ikut bermain.
Dan hanya melakukan latihan ringan. Hari ini semua pemain yang terdaftar main, termasuk kecuali si Victor, Paul Victor memang.
dan juga melakukan latihan ringan